Lu semua lihat aja, gue bakalan habis sini.
Haikal, Haikal, Haikal, Haikal. Jangan diladenin.
Kayaknya Haikal udah mulai luluh tuh sama lo.
Jangan ngasal, kan belum tentu keles.
Mod, itu anak yang kemarin.
Kalau bukan di sini.

Kutu kupret itu kan? Iya kan, si cacingan itu kan?

Maya, iya dong Ian ada di sana. Gimana sih Ian kan sahabatnya Boy. Udah pasti.
Ada di sana. Lagian.
Ke sana cuma buat nonton kok, nggak pacaran. Nggak pacaran, nggak pacaran. Yang ada kamu di sana tuh pasti pegang-pegangan tangan sama dia, ya kan? Abis.
Deket-deketan, abis gitu senyum-senyuman, pandang-pandangan, mesra-mesraan. Alah, emang mama nggak tahu apa? Mama tuh pernah muda kali. Udah ah, enggak. Ah, cuma nonton. Nonton. Kamu tuh ya, terus aja ngoceh. Kamu tuh di sana tuh pasti menyelam sambil minum air, ya kan? Udah, pokoknya enggak. Kalau mau nonton ya, itu ada TV. Tontonin terus, pantengin. Jangan kayak orang susah. Mau kabur? Kasih koper nih. Ya gimana?
Dong, Me. Yaudah, kita nonton di TV aja ya. Mod, mod, mod, mod. Dari itu mod. Jaga jarak aman. Semangat, Sensei. Gue yakin Boy bakalan habis di atas ring ini.
Aduh, kurang ajar. Siapa tuh lempar gua? Gue. Kenapa lo? Gak terima? Hah? Lu
Bener-bener lu ya cari masalah mulu sama gua. Mau gua kempesin badan lo, maju sini. Ah, sini maju.
Lo jangan kurang ajar lo. Haikal, Haikal, Haikal, Haikal. Jangan diladenin. Cie, kayaknya Haikal udah mulai luluh tuh sama lo.
Jangan ngasal, kan belum tentu keles.
Mod, itu anak yang kemarin.